Minimnya curah hujan dalam beberapa pekan terakhir membuat sumber air di Desa Ngastorejo, Pati, Jawa Tengah mengering.
Warga desa kini bergantung pada air isi ulang sebagai solusi sementara untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Terutama untuk dikonsumsi dan keperluan sanitasi.
Seperti terlihat pada Rabu siang.
Salah satu warga yang terkena dampak mengeringnya sumber air adalah Sri Mulyani.
Dalam sehari, Sri membutuhkan 2 sampai 4 galon air bersih untuk kebutuhan makan dan minum.
Kebutuhan itu dipenuhi dengan membeli air isi ulang.
Mungkin dengan sehari harus beli galon ini keberatan nggak, Pak, Mas jenengan?
Ya berat nggak berat gimana lagi.
Karena kepepet.
Harusnya kalau udah karena udah panci masih tadi.
Mau dipakai untuk masak kan airnya asin.
Untuk memenuhi kebutuhan air,
Warga selama ini memanfaatkan air dari program penyediaan air minum dan sanitasi berbasis masyarakat atau PAMSIMAS.
Namun Pamsimas yang dibangun sejak tahun 2018 tersebut.
Kini berubah rasa menjadi payau saat kemarau.
Data BPBD Pati saat ini tercatat 17 desa yang tersebar di 5 kecamatan terkena dampak kekeringan akibat musim kemarau.
Tapi untuk kebutuhan sehari-hari, makan, untuk masak dan sebagainya.
Ini memang pakai air ulang.
Ada berapa warga, Pak, yang di sini yang terdampak?
Ya, keseluruhan 390 KK itu memang kebutuhannya pakai air.
Petugas BPBD masih berjibaku untuk memadamkan kebakaran hutan dan lahan di Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah.
Data BPBD Kota Waringin Timur ada 70 hektare lahan terbakar yang telah ditangani sejak awal Agustus 2020.
Salah satunya di Kecamatan Kota Besi.
Mencapai 62 hektare.
Tidak adanya hujan yang turun membuat lahan mudah terbakar.
Sementara itu, data Badan Penanggulangan Bencana dan Pemadam Kebakaran Provinsi Kalimantan Tengah.
Per tanggal 15 Agustus untuk wilayah Kota Waringin Timur.
Luas lahan yang terbakar mencapai 217 hektare dengan total kejadian sebanyak 132 kali.
Dan terdapat sebanyak 798 titik panas.
Dampak dari kebakaran hutan ini, Kota Sampit diselimuti kabut asap hingga menyebabkan kualitas udara memburuk.
Data dari BMKG setempat, kemarau di Kota Waringin Timur masih akan terjadi hingga September mendatang.
Puncak musim kemarau terjadi pada Agustus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.